Menjadi babysitter atau pengasuh bayi manusia itu hal yang biasa.
Tapi apa jadinya jika harus mengasuh atau menjadi pengasuh bagi orang utan?
Mungkin tidak akan mudah karena butuh kesabaran dan kasih sayang pada hewan.
Kita lihat keseharian 32 orang pengasuh hewan yang dilindungi Yayasan Borneo Orang Utan Survival Foundation Palangkaraya.
Lucu dan menggemaskan saat melihat 48 anak orangutan bermain di kawasan karantina pusat reintroduksi Nyaru Menteng,
Jalan Cilikriwut, kilometer 29, Kota Palangkaraya.
Satwa langka ini tak hanya bermain.
Mereka juga diajari memanjat pohon, mencari makanan, dan mengenali kawan serta binatang predator.
Pelajaran yang orang utan terima tak terlepas dari peran serta dari puluhan orang babysitter.
Untuk mengajari hewan dilindungi tersebut.
Pekerjaan ini merupakan pekerjaan yang sulit bagi kebanyakan orang.
Mereka mau melakukan pekerjaan ini karena panggilan hati.
Karena satwa langka bernama latin Pongo pygmaeus wurmubi.
Kini kian terancam punah akibat perburuan maupun alih fungsi hutan.
Dari sekian banyak babysitter, salah satunya bernama Mariana.
Warga asli Dayak yang bertempat tinggal di Kecamatan Bukit Batu, Kota Palangkaraya.
Ibu satu anak ini sudah bekerja menjadi pengasuh orangutan selama 15 tahun.
Suka dan duka sebagai pengasuh orangutan dia terima.
Ia pernah digigit orangutan di bagian kepala.
Kalau kendalanya itu lumrah aja ya.
Soalnya kita mengasuhnya sama kayak kita merawat bayi manusia juga.
Cuma kan mereka ini kalau kita bawa ke hutan kan mereka kan di sini kan rehabilitasi.
Buka rehabilitasi sama reintroduksi.
Jadi untuk penyelamatan di kemudian hari kan mereka harus dilepas liarkan kembali nanti.
Karena mereka kan ada tahapnya dari grup yang kecil dari 0 tahun sampai sekian tahun gitu.
Kalau yang di sini kan rata-rata 6 sampai 8 tahun mereka.
Menurut manajer program BUSF Palangkaraya, Denny Kurniawan,
Setelah lulus dari sekolah, orangutan nantinya akan dilepas liarkan ke habitat aslinya.
Untuk menjaga populasi agar tak terjadi kepunahan.
Idealnya yang orang utan di sekolah hutan ini itu dari usia.